Indonesia menempati peringkat kedua sebagai negara penghasil limbah makanan tertinggi di dunia.
Hal ini tercantum dalam laporan berjudul Food Sustainability Index yang dirilis The Economist pada tahun 2017.
Dalam laporan tersebut dinyatakan bahwa rata-rata orang Indonesia membuang pangan sekitar 300 kg setiap tahunnya.
Limbah makanan yang cukup besar adalah limbah makanan rumah tangga.
Ada beberapa tips untuk menghindari hal tersebut.
Yang pertama adalah dengan batasi konsumsi makanan.
Nah, sering kali ketika kita memesan makanan, ini konsumsinya cukup banyak karena pesan dalam porsi yang cukup besar.
Akhirnya makanannya tidak bisa dihabiskan.
Lalu Anda juga bisa dengan menahan diri ketika memesan makanan ataupun mengambil makanan.
Cukup dengan porsi secukupnya saja.
Ya, ketika memang memiliki makanan yang berlebih, jangan lupa untuk berbagi dengan tetangga maupun teman terdekat.
Yang terakhir, bagi Anda yang hobi bercocok tanam, ini cocok banget nih.
Anda bisa memanfaatkan sisa makanan untuk kompos.
Tak hanya limbah rumah tangga, industri pangan pun memiliki masalah yang serupa.
Stok makanan berlebih akhirnya berujung di tempat sampah.
Namun, problem ini bisa sedikit terbantu dengan hadirnya aplikasi yang bisa menjual hasil produksi makanan berlebih.
Kurang lebih 4.
Makanan atau setara dengan 500 kg makanan telah terselamatkan melalui aplikasi Surplus.
Di mana 4.000 makanan tersebut telah mencegah terjadinya potensi kerugian 50 juta bagi para pelaku usaha jika makanannya terbuang sia-sia.
Sejauh ini sudah ada ratusan kafe, restoran, UMKM hingga hotel yang bergabung dari seluruh Indonesia.
Dari segi bisnis, menjual stok barang berlebih dengan setengah harga.
Jauh lebih untung dibandingkan harus memusnahkan makanan berlebih yang sudah tidak layak atau sudah kedaluarsa.
Nah, sekalipun ada aplikasi yang bisa membantu kita untuk menyelamatkan makanan agar tidak terbuang,
Bukan berarti ya jadi terus berlebihan.
Kebiasaan untuk membuang-buang makanan harus diubah.
Yuk kurangi limbah makanan.